Nama Teisha Nohani Siku mungkin masih belum akrab di telinga penggemar basket tanah air.
Gadis 22 tahun yang lahir dan besar di Timika, Papua ini memanglah bukan pemain timnas basket putri Indonesia.
Tapi prestasinya di dalam dan di luar lapangan basket juga tak kalah membanggakan.
Nah, kecintaan saya sama basket itu yang membuat saya ambil license wasit, mengambil profesi sebagai wasit.
Tujuan saya ambil license wasit karena saya ingin generasi di Papua itu mereka tahu juga ngerti tentang peraturan basket, bukan hanya tahu main aja.
Sejak pertama kali mengambil lisensi wasit basket di tahun 2008.
Teisya atau yang akrab dipanggil Echa kini sudah mengantungi lisensi B2.
Atau sudah berhak memimpin pertandingan basket.
Di level daerah. Dan di tahun 2020, Echa bergabung dengan klub IBL, NSH Mountain Gold Timika sebagai official referee.
Di luar lapangan basket, anak ketiga dari lima bersaudara yang terlahir kembar ini juga menjadi finalis Miss Indonesia tahun 2012.
Dan terpilih sebagai Miss Persahabatan.
Dunia yang sebenarnya cukup bertolak belakang dengan olahraga basket yang selama ini ia tekuni.
Apalagi Eca kan dari dunia olahraga, dunia basket yang kayak.
Kecowok-cowokan, cewek tomboy masuk Miss Indonesia.
Kesulitannya tuh kayak Echa harus menyesuaikan dengan teman-teman untuk belajar catwalk.
Jalan kayak perempuan gitu, terus cara duduk harus tegap.
Nah, itu emang bener-bener sulit, tapi Echa bisa laluin gitu, hadapin itu.
Jadi pengalaman banget.
jadi pengalaman banget
Dengan segala kesibukannya, Echa juga tetap menyadari pentingnya pendidikan.
Juga lewat basket.
Echa mendapatkan beasiswa sebagai atlet di Universitas 17 Agustus Jakarta.
Kita sebagai perempuan ya kita mesti dapat kesempatan dong sama laki-laki.
Karena kita juga bisa gitu.
Kan semakin ke sini kayak ketenaga kerjaan kan kadang perempuan masih diremehin.
Jabatan mereka juga masih nggak terlalu dipercaya untuk jadi kepala pemimpin gitu.
Dengan apa yang sudah ia raih,
Echa masih menyimpan mimpi untuk dapat memimpin pertandingan basket.
Hingga ke level tertinggi FIBA atau bahkan NBA. Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.